Udah ada kabar dari Boy belum, sayang?
Ya masalah foto yang waktu itu mama tunjukin ke kamu, yang cewek.
Emang bener Tante Marissa jodohin Boy sama cewek itu?
Ih, apaan sih? Mau tau aja urusan gue sama Boy.
Sayang, Papi harap kamu mulai melupakan Boy.
Hmm.
Bye.
Kong.
Ke
Ih, si Abah senyum-senyum sendiri. Jiga ABG wae. Ini geuleuh. Udah jelas ini mah Abah beger lagi.
Kok kamu belum bobok, sayang? Ah, nggak nanggung. Nggak, ini mama kenapa nih kok senyum-senyum gini sih?
Acaranya gimana tadi, lancar, Mah? Alhamdulillah.
Sukses. Pokoknya hari ini tuh gak terduga banget, Mama bahagia banget.
Iyalah kelihatan banget. Gitu dong, Ma. Mondi seneng kalau liat mama kayak gini.
Mama tuh udah lama gak kayak gini mah. Jangan-jangan lagi suka sama orang nih ya.
Iya, tapi tebakan Mondi bener kan? Ayo, iya kan?
Kayaknya bener deh mama lagi jatuh cinta. Kalau iya, semoga aja mama bahagia dengan pasangan yang
Baru. Kasihan mama. Selama ini mendem perih, dicampakin sama.

Reva gimana? Udah ada kabar dari Boy belum, sayang?
Ya masalah foto yang waktu itu mama tunjukin ke kamu, yang cewek.
Emang bener Tante Marissa jodohin Boy sama cewek itu?
Ih, apaan sih? Mau tau aja urusan gue sama Boy.
Sayang, Papi harap kamu mulai melupakan Boy.
Karena papi tidak ingin kamu sakit hati, kecewa.

Yang itu semua akan mempengaruhi pelajaran kamu di sekolah.

Bener gak sih Boy udah dijodohin sama model cewek itu?
Kalau iya, kok Boy gak cerita ya?

Hai Budi, mau berangkat bareng nggak?
Kita janjian di depan gerbang komplek kamu ya.
Ketemu di sekolah aja.
Kok Reva males malesan?
Gitu sih balasnya?
Ayo sarding ah. Abah. Ayo sarding. Apa?
Olahraga ieu teh euy.
Otot teh. Oh, stretching, stretching. Ah, eta sok pemanasan. Wah. Oh. Oh.
Benar. Akang Abah. Assalamualaikum, Akang Abah. Eh, Bu Anis yang terhormat teh sedang ngapain?
Ini Akang Abah lagi nyiapin sarapan. Akang Abah jadi lari pagi tadi. Ngomong-ngomong kenapa bikin
Sarapan ya. Pan saya mau bawain Bu Anis bubur ayam Bandung teh. Kan sekarang gilirannya saya.
Abah, saya gantian bawain sarapan buat Abah. Pan kemarin Abah udah bawain buat saya.
Oh, si Abah mah beger tapi susulumputan. Ah.
Si Abah teh ngawadul sama kita bertiga. Ngajak lari supaya apa? Supaya teleponan tidak ketahuan.
Sama Neng Raya pasti di telepon artinya si ibu spion teh. Dung, artinya mah sekarang kita dikadalin sama
Abah. Oh iya, euy. Ah, kadieu kadieu. Naon? Urang reuwas ya, Abah. Heeh.
Pura-pura aya Neng Raya. Pan sieun mulai Neng Raya mah. Ya. Setuju, setuju, setuju. Oh, ya.
Ah, sudah biar saya sajalah yang bawain sarapan ya. Ih, jangan Akang Abah. Gantian atuh, saya aja yang
Bawain sarapan ya. Pokoknya nanti kalau Akang Abah udah nyampe rumah, SMS ke saya.
Kasih tahu patokan rumahnya di mana biar saya gampang nyarinya ya. Oh, saya pasti dilakukan.
Rumah saya. Di rumah teh banyak orang. Ada Neng, ada Sardang, ada.
Sarding sama Sardu makannya seueur, Bu. Nanti Bu Anis tekor deh ah. Neng, Neng, sini Neng. Eh, ngapain di situ, Neng? Neng, susulumputan di ditu.
Gabung. Oh, gabung Ngintip Abah. Udah lama dari tadi di situ, Neng. Siapa kacang euy ya mah. Mana sih, Neng? Tuh, tuh, tuh. Tuh, Bah, tuh. Di balik pohon. Tuh. Oh, saya nggak bohongin saya lah. Bah, yang pertama bohong.
Siapa? Katanya ngajak lari, malah telepon-teleponannya.
Jujur atuh Abah, jujur. Mau telepon ke spion, telepon. Si spion saha sih sok ngada-ngada maneh mah. Emang spion bisa ngangkat telepon? Saha namina? Oh, lain di telepon.
Oh, jangan ke sini dulu. Nggak usah repot-repot bawain sarapan. Saha?
Papa sebenarnya ini penasaran.
Gimana sih tampangnya jagoan mama yang baru yang mau gantiin Adriana? Cantik gak sih?
Iya jelas dong, cakep. Emang? Kalau papa lihat, papa bisa tersepona. Ada fotonya?
Papa mau lihat dong.
Ada dong. Tapi no way. Kalau dikasih lihat fotonya nggak surprise namanya. Boy udah ketemu?
Of course udah dong. Ya nggak, Boy? Udah ketemu. Hah, yang bener, Boy. Terus gimana? Emang beneran cantik dia? Ah, lumayan sih, Pa. Lumayan.
Berarti biasa-biasa aja dong. Lebih cantik Reva ya?
Boy, mana sih lumayan?
Jangan kayak gitu doang, jawab sama papa tuh jujur.